Jody, kamu lihat kondisi papa kamu.
Kamu harus pakai kesempatan ini untuk membuktikan sama papa kamu.
Kalau kamu bisa, kamu mampu untuk gantiin papa kamu.
Kalau lu nggak menjebak gua dan Nona di hotel.
Nara itu nggak bakal berkoar-koar ke seluruh dunia sekarang.
Jadi ini semua ulah Kak Faldo.
Kamu kok tega sih ngejebak aku sama Jody di hotel kayak gitu?
Kamu tuh kakak aku.
Kakak tega tau gak?
kau tegas banget sama nona
Non, ada apa, Non?
Oh, jadi Jody nih yang mau bikin kalian berantem.
Pak, Bapak mendingan tanya aja sama dia.
Lu jangan cuci tangan.
Lu juga ikutan ngejebak Nona di hotel kan?
Oh, jadi kamu yang menjebak lagi ya?
Kok saya disalahin sih?
Bapak itu jangan sembarangan nuduh saya dong.
Deket sama Nona lagi.
Kalau enggak, ingat.
Saya akan buat hidup anak Bapak seperti di neraka.
Kamu jangan kurang ajar sama kakak kamu sendiri dong.
Kak Faldo tuh kenapa sih sekarang jadi kayak
Emang kakak pikir aku tuh boneka apa yang bisa dimainin sesuka kamu?
Neng Nona nggak kenapa-napa.
Apa Bu Fresa menyakiti Neng lagi?
Maaf Pak Maman tadi nggak punya waktu buat cari tahu.
Pak Maman kan ada Satria Baja Hitam yang nyelamatin Nona kan?
Kak Faldo, apaan sih kamu?
Makanya jangan sembarangan punya pacar dong.
Ternyata beneran pacaran sama cucu sopir.
Retno sakit, aku pijitin yuk.
Masuk ke kamar yuk.
Kamu tuh benar-benar ya.
Keluarga ini adalah keluarga supir kita.
Kamu nyadar dong.
Kita tuh numpang di rumahnya supir kita.
Kakak jangan ikutan papa mama dong.
Buta sama hartanya Jody.
Nara nggak akan pernah sekaya Jody ya.
Pegawai, bukan pemilik.
Kamu tuh cantik, seksi, bisa dapat lebih dari itu.
Aku pikir selama ini.
Tapi ternyata aku salah.
Kakak tuh sama.
Kamu tuh cuma silau.
Nasehatin anak tante.
Supaya jangan deketin Nona.
Jangan kira karena kita tinggal di sini,
Terus dia bisa seenak-enaknya ngelunjak.
Kamu tuh kalau ngomong yang jelas ya.
Eh, justru anak kamu yang mencoba.
Mendekati Nona dan merayu Nona.
Karena dia tahu Nona sudah putus dari Jody.
Nara tidak akan berani sama Nona.
Selalu asal, tau nggak?
Aja kamu. Kamu ini.
Kamu jangan masuk dulu.
Keadaan di dalam tuh lagi kacau banget.
Udah, jangan masuk dulu ya.
Ya.
Aku mau menghindar dulu sekarang.
Sampai kapan kamu mau menghindar? Ha?
Duduk sini. Eh, kamu mau sampai kapan menghindar terus?
Ya sampai keadaannya itu tenang, Nara.
Kamu dengar aku.
Kita nggak perlu menghindar.
Aku akan bertanggung jawab.
Sama semua ucapan yang aku bilang tadi.
Sekecil apa pun itu, aku akan bertanggung jawab, Nona.
Jadi kita nggak perlu menghindar, kita nggak perlu takut.
Kamu nggak perlu khawatir dan kamu nggak perlu sedih.
Siapa yang sedih?
Nara, ya wajar dong kalau aku tuh terpukul.
Nggak semua cewek tuh ditinggal di hari pernikahan dia.
Dan gak semua cewek tuh dituduh cewek matre, cewek rese, cewek pembawa sial.
Nara, kenapa kamu harus bertanggung jawab sama Winona?
Kamu nggak hamilin Winona, kan?
Nona, daripada kamu memilih Nara daripada Jody.
Mendingan kamu keluar dari rumah ini.
Mah, ini kan bukan rumah Mama.
Ini kan rumahnya Pak Maman.
Terserah kamu mau ngomong apa.
Yang penting kamu keluar dari rumah ini.
Kamu pergi aja jauh-jauh dari sini ya.
Dan jangan berharap kamu bisa kerja lagi sama
Sabar dong, Bu, sabar.
Nona, kamu harus menikah sama Jody.
Dan jangan pernah deketin Nara lagi ya.
Baiklah, Nona bakal pergi kok dari sini.
Aduh, kok Nona malah pergi beneran sih?
Bapak juga akan pindah dari sini.
Neng Nona nggak keberatan kan?
Kalau Pak Maman tinggal bersama.
pak maman jangan pak
Kalau.

Ya, biar bagaimanapun, Pak Maman akan selalu ikut ke mana pun.
Neng Nona pergi.
Nona sama kakek nggak boleh keluar dari rumah ini.
Dan nggak ada yang boleh keluar dari rumah ini.
Semua tetap tinggal di sini.
Aku akan menikah dengan Nona.

Kalau Nona keluar dari rumah ini, aku juga akan keluar dari sini.
Jody, kamu lihat kondisi papa kamu.
Kamu harus pakai kesempatan ini untuk membuktikan sama papa kamu.
Kalau kamu bisa, kamu mampu untuk gantiin papa kamu.